Kita ke sepak bola dalam negeri di mana PSIS Semarang menelan kekalahan atas tamunya Persib Bandung dengan skor 1.
Dan kekalahan ini memutus rekor tim berjuluk Mahesa Jenar yang tak pernah kalah main di kandang.
PSIS Semarang menjamu Persib Bandung dalam laga kompetisi Liga 1 tahun 2023-2024 di Stadion Jatidiri, Semarang, Jawa Tengah pada Minggu malam.
Gol Persib Bandung pertama ini dicetak oleh Marc Klok lewat tendangan penalti di menit 35.
Dalam kondisi tertinggal 0-1, PSIS harus kehilangan satu pemainnya saat Lutfi Kamal mendapat kartu kuning keduanya di menit 48.
Namun demikian upaya PSIS untuk menyamakan kedudukan terwujud pada babak kedua di menit 56 lewat gol Gali Freitas.
Dan pertahanan tim kandang asuhan Gilbert Agius semakin rapuh.
Usai kiper PSIS Adi Satrio.
Mendapat kartu merah di menit ke-77.
Tak menyia-nyiakan kesempatan, tim Maung Bandung kembali unggul 2-1 lewat brace Marc Klok.
Melalui tendangan penalti di akhir laga yang diwarnai 2 kartu merah dan 3 kartu kuning untuk PSIS Semarang.
Dan 3 kartu kuning untuk Persib Bandung.
Game for us, but at the end we start well. Basically, individually, few young players that come in, I think they did a good job. So this is where after.
Pressure, we managed to get second goal and second penalty. First, I want to watch this.
Match. Then I want to watch Persik Kediri.
We know that for next game we will have Adi Satriyo out.
The one out, Vitinha.
Out. So it's not, we have to see and we try to find the best solution to play against Persija.